Bertempat di lapangan parkir luar terminal domestik.
Sebuah mobil BMW berwarna merah marun.
Terparkir di bawah pohon perindang.
Lapangan parkir Bandara Igusti Ngurah Rai, Bali.
Mobil yang tercatat masuk pada 22 September 2016 ini.
Hingga kini belum diketahui pemiliknya.
Petugas bandara sempat berkoordinasi dengan Samsat.
Untuk mengecek kepemilikan kendaraan.
Namun ternyata alamat yang tertera di STNK adalah fiktif.
Hingga saat ini, mobil bernomor polisi DK 118 AV.
Terus tercatat argo atau tarif parkirnya.
Yang kini mencapai lebih dari 70 juta rupiah. Ya, gini.
Mobil yang masuk ke area Bandar Udara I Gusti Ngurah Rai.
Sejak tahun 2016.
Tepatnya di September tanggal 22.
Jadi mungkin kurang lebih 3 tahun 4 bulan.
Berada di Bandara I Gusti Ngurah Rai Bali.
Saya tidak bisa sebutkan pasti.
Tapi di angka di atas 70 juta rupiah.
Pihak Angkasa Pura juga telah berkoordinasi dengan kepolisian.
Untuk terus melacak keberadaan pemilik.
Dan motif meninggalkan mobil keluaran tahun 1992 ini.
Di tempat parkir bandara.
Nandang Risade Astika, Badung, Bali.